Ajak teman, dapat lagi 50.000. Mas Badar. Aduh, apa kabar, Mas? Oh, baik, baik, baik. Iya. Ini nih. Saya bawa buah-buahan.
Mas Badar, ampun Mas, ampun. Saya belum bisa membayar hutang saya, Mas. Berikan saya waktu beberapa
Saya memberikan waktu. Apa memang betul kamu akan bisa mendapatkan uang? Dengar ya, kamu harus bayar hutang kamu. Kalau nggak, bagaimana bisnis pinjam?
Pinjam saya ini bisa lancar. Bagaimana? Kamu harus bayar. Jangan enak pinjamnya aja.
Begitu bayar, betapa sulitnya.
Saya benar-benar gak punya uang, Mas.
Berikan saya waktu beberapa hari lagi, Mas.
Sudah tidak ada waktu lagi.
Tidak ada waktu lagi buat kamu.
Ambil semua barang-barangnya.
Jangan diambil semua barang-barang saya.
Kamu harus bayar utang dulu.
Baru saya kembaliin lagi barang barang kamu.
jangan jangan jangan
jangan ikut itu kasian audrey
Waalaikumsalam.
Jalan.
aging terepan kamu
Aku
Tadi itu siapa? Anak saya.
Mas? Oh, anak. Begini, Mbak. Saya bisa saja melunasi utang-utang Bapak dengan tanpa
Membayar. Maksud Mas Badar?
Maksud saya, ya utang-utang kamu bisa lunas kalau seandainya saya bisa kawin dengan anak Bapak.
Bagaimana? Jadi semua hutang saya lunas. Iya. Beres. Asalkan anak saya bisa kawin dengan Mas Badar. Iya. Asalkan dia kawin dengan saya. Beres.
Ajis temennya Upi, Pak.
Bapak nggak tanya kamu.
Saya temannya Upi.
Pak.
Bapak kan nggak suka gorengan.
Bu, teman kamu datang.
Katanya mau nemuin kamu.
Tanyain apa maksudnya kemari.
Gak baik laki-laki di rumah anak gadis orang.
Begitu ah. Ya udah deh.
Kalau gitu aku pulang aja ya.
Bagus itu, cepetan pulang.
Apa kabar, Mas? Oh, baik, baik, baik. Iya. Ini nih. Saya bawa buah-buahan untuk Bapak, untuk Ibu, dan Upik.
Upi tidak boleh dekat dengan lelaki lain kecuali saya.
Jangan khawatir, Mas Badar. Upi tidak punya teman dekat selain
Mas Badar. Pegang kata-kata saya ini, Mas.
Ya sudah, kalau Bapak yakin.
Kasih ya, Mas Bada.
Maafin sikap Bapak semalam ya. Bapak emang kayak gitu. Kalau baru kenal sama teman laki-laki.
Nggak apa-apa.
Kalau aku punya anak perempuan, pasti aku juga kayak gitu kok.
Oh iya, aku takut kamu berubah setelah lihat bapak kayak semalam.
Gak akan ada yang bisa merubah perasaan aku.
Insya Allah, aku nggak akan ninggalin kamu kecuali atas izinnya Allah. Wah, lu sih berdua lu.
hai insya allah aku nggak akan ninggalin kamu kecuali atas izinnya umurmu
Pak Bos, tanpa sengaja saya itu melihat Upi lagi bermesraan dengan temannya di toko buku, Pak Bos.
Apa? Dia berkhianat. Berani betul dia.
Saya yang lihatnya sendiri, Pak Bos.
Kurang ajar. Berani betul dia melakukan hal seperti itu. Dia belum tahu siapa saya.
Pak, ada apa sih marah-marah?
Nggak ada uang. Muka kamu itu mata duitan, tahu?
Pergi sana, Jojo.